Mari mencapai kemuliaan bulan Ramadan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa? Sehat?
Alhamdulillah, mudah-mudahan puasanya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk sesi kali ini saya ingin mengajak pemirsa.
Atas kejadian yang baru saja terjadi yang menimpa bangsa Indonesia.
Adalah kejadian di mana seorang anak bayi tiba-tiba meninggal setelah divaksin.
Masyarakat kemudian melakukan sebuah penyelidikan.
Dan terbukti ternyata vaksin palsu yang telah dipergunakan atau dikenakan kepada bayi tersebut.
Dan yang lebih mengejutkan lagi, dari tahun 2003 vaksin ini terjadi.
Vaksin ini adalah untuk melindungi, mencegah dari campak, hepatitis, polio, dan juga tuberkulosis.
Akan tetapi yang seharusnya melindungi, yang seharusnya menjaga.
Justru mereka melakukan hal yang sebaliknya.
Malah merusak dengan memalsukan vaksin demi keuntungan pribadi.
Dampaknya sangat berbahaya.
Karena vaksin palsu ini hanyalah.
Obat infus biasa.
Dan ditambah lagi dengan anti tetanus.
Tapi yang berbahaya ialah
Ia tidak steril.
Bayangkan ketika itu masuk ke dalam otak anak bayi kita.
Berapa banyak otak bayi yang akan rusak?
Bukan lagi ribuan, mungkin ratusan ribu.
Atau mungkin lebih banyak lagi.
Seharusnya adalah melindungi.
Dari pelaku pemalsuan vaksin.
Sifat untuk melindungi.
Sifat untuk menjaga.
Sifat melindungi dan menjaga.
Yang dikaruniakan oleh Allah kepada manusia.
Juga sesungguhnya ada kepada si pembuat vaksin palsu ini.
Tetapi mereka tega melakukannya.
Karena nilai-nilai terdalam tersebut telah tertutupi oleh belenggu nafsu sementara. Apa yang
Dia bukan hanya melanggar hukum.
Bukan hanya merusak kesehatan masyarakat.
Tetapi yang terberat adalah dia korupsi hati.
Korupsi perjanjian diri.
Dengan Allah Al-Wali.
Allah Al-Wali adalah yang maha memelihara.
Allah Al-Wali adalah yang maha menjaga.
Itu adalah sifat.
allah memelihara matahari bulan bulan
dan memelihara matahari bulan bulan

Memelihara matahari, bulan,
Bintang seluruh makhluk dan juga jiwa manusia.
Dan untuk memelihara manusia.
Memelihara alam semesta khususnya bumi.
Allah telah beri amanah kepada manusia.
Dan manusialah yang memiliki janji.
Hingga sang jiwa sebelum lahir ke muka bumi.
Berjanji kepada Tuhan.
Birobbikum. Bukankah aku Tuhanmu?
Nilai-nilai tersebut hilang.
Mengapa? Karena kita selama ini hanya mengajarkan kecerdasan intelektual.
Lupa mengajarkan kecerdasan emosional dan spiritual.
Kecerdasan emosional adalah kemampuan untuk merasa.
Sedangkan kecerdasan spiritual adalah kemampuan untuk mendengar suara hati yang terdalam.
Yang merupakan inner values atau core values atau nilai-nilai terdalam yang ada pada jiwa manusia.
Sesungguhnya manusia itu hatinya terikat.
Jiwa manusia sesungguhnya telah terkunci dengan perjanjian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ketika Tuhan bertanya.
Alastu birobikum, bukankah aku Tuhanmu?
Dan jiwa manusia merunduk, kami bersaksi.
Nah, namun dalam
Kenyataannya, mengapa ia tidak merunduk?
Karena hatinya tak lagi mampu mendengar.
Inilah yang disebut dengan kolbun marid.
Atau hati yang sakit.
Bahkan lebih parah lagi adalah hati yang telah mati.
Bahkan ia sempat berfoto-foto selfie dengan anak dan istrinya.
Untuk menunjukkan harta kekayaannya.
Di berbagai media sosial.
Inilah yang harus kita sembuhkan.
Bukan hanya hukum yang ditegakkan.
Tapi hati manusia yang berjanji kepada Allah Al-Wali.
Yang maha memelihara dan menjaga.
Di mana manusia adalah wakilnya di muka bumi.
Mari kita rundukkan wajah di bulan yang penuh rahmat dan barokah.
Agar hati menjadi cahaya.
Diri kita dan bangsa ini hidup kembali.
Katakan, Allahumma ya Allah ya Wali.
Engkau yang maha memelihara.
Engkau yang maha menjaga.
Agar senantiasa menjadi cahaya.
Berikanlah perlindungan pula.
Agar hati kami mampu menjadi petunjuk di dalam kegelapan.
Agar hati kami senantiasa tegak.
Menghadapi ujian dan godaan.
Allahumma ya Allah.
Engkaulah sesungguhnya yang melindungi hati kami.
Engkaulah sesungguhnya yang membolak-balikan hati kami.
Engkaulah sesungguhnya yang memelihara jiwa kami.
Tanpa Engkau pelihara hati kami.
Hati kami dalam kegelapan.
Tanpa Engkau menjaga hati kami.
Hati kami di dalam kebutaan.
Allahumma ya Allah.
Ampunkanlah diri kami.
Ampunkanlah bangsa kami.
Karena kami tidak memelihara apa yang telah Engkau wariskan ke dalam diri kami.
Yaitu sifat untuk memelihara.
Wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunan.
Minal khasirin. Rabbana la tu'akhidhna.
Anta maulana fansur.